Kehadiran bakal cawapres Sandiaga Uno ke sejumlah kampus menuai kritik terutama dari kubu Jokowi Maruf.
Sandi dituding membawa kampus ke dalam pusaran politik praktis yang berujung pada kampanye terselubung.
Menristek Dikti mengingatkan kampus tidak boleh digunakan untuk politik praktis.
Sementara Sandiaga menolak dirinya disebut berpolitik praktis di kampus dan apa yang dilakukannya hanyalah memberikan inspirasi kepada mahasiswa.
Sebelumnya saat berkunjung ke sejumlah kampus, Sandi sempat didampingi Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Dan terakhir bersama dengan politisi Partai Demokrat Andi Nurpati.
Benarkah Sandi melakukan kampanye terselubung atau memang sebenarnya tidak ada pelanggaran sama sekali?
Karena memang belum masuk ke dalam masa kampanye dari Pilpres 2000.
Kita akan ulas malam hari lebih dalam lagi.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio Prime News malam hari. Di sebelah kiri saya langsung.
Ada Mbak Andi Nurpati, Wakil Ketua Bapilu Partai Demokrat.
Selamat malam Mbak Andi, apa kabar?
Yang di tengah sudah ada Kang Maman Imanul Haq.
Dewan Syuro dari DPP PKB.
Selamat malam Kang Maman.
Dan di ujung sudah ada Kang Gun Gun Heryanto, akademisi komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Selamat malam Kang Gunggun.
Kita bahas mengenai apa ya namanya, proses menuju ke Pilpres 2019 yang sekarang sedang agak ramai dibicarakan.
Selain Asian Games yang lagi closing ceremony adalah kegiatan dari Mas Sandiaga Uno.
Yang kemudian agak banyak ke kampus-kampus.
Ada apa yang ingin diklarifikasi?
Atau apa yang ingin disampaikan, Mbak Andi?
Menjawab kekhawatiran atau mungkin tudingan ya dari sejumlah pihak yang mengatakan bahwa kegiatan Mas Sandi ini.
Tampaknya bisa jadi membawa kampus atau menyeret kampus ke dalam pusaran politik praktis begitu.
Saya kira begini, harus dilihat secara jernih ya.
Dan tentunya bahwa apa yang dilakukan oleh Mas Sandi di beberapa kampus adalah berdasarkan undangan dari kampus itu sendiri.
Untuk menghadiri misalnya acara kuliah perdana.
Ya, launching mahasiswa baru untuk memberikan satu pengetahuan kepada mahasiswa baru.
Terutama beliau sebagai ekonom muda yang cukup dianggap berhasil dalam memberikan entrepreneurship kepada bangsa dan negara.
Dengan porsi beliau ini juga memberikan pembelajaran dan pengetahuan kepada mahasiswa-mahasiswa baru terutama.
Jadi saya kira tidak ada yang salah apa yang dilakukan oleh Mas Sandi dan kampus karena di situ memang.
Tidak berpolitik praktis sama sekali, beliau tidak menyinggung masalah politik ya di kampus.
Kebetulan saya misalnya kemarin yang terakhir bersama dengan beliau.
Nggak ada sama sekali beliau bicara bicara pilpres atau kaitan dengan politik politik.
Murni beliau bicara tentang bagaimana pengalamannya memulai sebuah usaha bisnis. Ya.
Dari 3 pegawai kemudian sekarang menjadi 30 ribuan pegawai yang kemudian bisa membantu masyarakat.
Atau membantu anak anak muda untuk bisa.
Mendapatkan sebuah pekerjaan, beliau banyak memotivasi kepada.
Jadi tidak ada bicara politik praktis kalau Mas Adinya begitu?
Tahu saya kalau yang saya ikuti kemarin tidak ada.
Jadi sebelum ini kemarin ke UHAMKA ya, kalau nggak salah ya.
Sebelumnya dengan Bang Zul sempat ke UMJ begitu ya.
Kita ada grafik quotes-nya, grafis quotes-nya ya apa yang disampaikan mungkin oleh Bang Zul ya ketika mendampingi Sandiaga Uno.
Bisa kita tampilkan bersama, kita cuplik ini dari detik.com yang kami ambil.
Ini kalimat dari Bang Zul.
Ini tahun politik, kalau di luar sana ada yang panik, di sini tenang-tenang saja.
Bang Sandiaga ini masih muda dan kandidat cawapres.
Ini kata Bang Zul, Ketum Partai Amanat Nasional, Ketua MPR juga.
Dan sebelumnya kami juga ambil, saya ambil dari detik.com apa yang disampaikan oleh Mbak Andi.
Ketika berkunjung ke UHAMKA begitu ya, mendampingi Sandiaga Uno.
Kita perlu tangan-tangan seperti Mas Sandi untuk memperbaiki, memperbarui, bahkan mengganti sebuah kebijakan.
Kebijakan tentang bidang ekonomi yang beliau sudah ahlinya di situ.
Karena itu kami yakin Mas Sandi mampu memperbaiki kondisi bangsa ini.
Kembalikan hak hak masyarakat kita.
Bantuan-bantuan jangan dicabut.
Jangan dimahalkan harga sembako listrik.
Kalau Mas Andi mungkin nggak bicara mengenai kontestasi pilpres.
Tapi yang mendampingi mendampingi ini termasuk Mbak Andi bisa dikatakan termasuk bagian dari promosi nggak sih?
Apa yang saya sampaikan juga sesuatu.
Sebenarnya aspirasi ya.
Saya bagian dari masyarakat yang perempuan sangat memahami bagaimana kenaikan harga-harga.
Yang sangat dirasakan oleh kita bahwa dengan dicabutnya subsidi listrik, BBM, dan lain-lain.
Itu mempengaruhi kemudian harga-harga sembako.
Dan terutama ibu-ibu ini, emak-emak ini yang paling merasakan harga-harga.
Jadi apa yang saya sampaikan bahwa misalnya sosok Anies kemarin kan diberi kepercayaan juga menjadi wagub ya.
Banyak hal yang misalnya OKOC program beliau juga cukup membantu.
Dan tentunya bahwa sosok Anies yang masih sangat muda.
Dengan prestasi di bidang ekonomi.
Tentu ya saya juga bicaranya sedikit menyinggung soal ekonomi.
Jadi merelevansikan dengan topik-topik apa yang kemudian dibahas.
Tapi kemudian saya mengatakan saya hadir di situ juga diundang khusus ya oleh kampus ya.
Sama sekali tidak mendampingi sebetulnya Mas Sandi di situ.
Saya bukan bagian dari timnya sebetulnya waktu itu.
Saya diundang khusus oleh kampus.
Nah, kebetulan sama-sama dalam memberikan.
Materi atau menyampaikan sesuatu kepada mahasiswa.
Bahwa kita ingin mahasiswa juga punya sense of terhadap perkembangan perkembangan bangsa dan negara.
Mereka jangan hanya menjadi datang ke kampus.
Terima mata kuliahnya diterima, terus kerjakan tugas.
Mereka juga harus dididik, dilatih untuk mereka menggunakan brainnya.
Ya, mereka juga harus peka terhadap perkembangan-perkembangan.
Apa yang saya sampaikan adalah sesuatu menurut saya fakta ya.
Jadi bukan upaya untuk.
Promosi terlebih dahulu begitu atau kampanye dalam tanda kutip gitu.
Enggak, sebetulnya kalau kampanye kan begini.
Saya mantan KPU jadi paham.
Jadi paham juga nih masa-masa kampanye.
Saya paham betul aturannya bahwa saat ini belum ada cawapres.
Belum ada capres juga begitu, masih bakal.
Bakal calon presiden.
Bakal calon wakil presiden.
Jadi belum bisa dikenakan sanksi apa-apa terhadap.
Jadi saya malah senang mas ya kalau ada capres.
Atau bakal calon yang mau masuk kampus-kampus untuk memberikan pencerahan kepada mahasiswa ya.
Jangan mahasiswa nanti ini kelihatannya di era sekarang ini mahasiswa kita kan banyak melempem tuh.
Dalam konteks memberikan kritik itu sudah sangat rendah.
Beda dengan zaman-zaman kami dulu ya.
Sangat kritis apa pun yang menurut kita perlu dikritisi, kita kritisi.
Nah, sekarang kan beda, mungkin zaman now ini kan sudah zaman digital ya.
Jadi mahasiswa sibuk sendiri dengan.
Jadi mengembalikan sense of.
Mahasiswanya begitu kira-kira terhadap kondisi bangsa.
memberikan motivasi kepada mahasiswa ya
Baik, saya ingin ke Kang Maman. Kalau menurut Mbak Andi Nurpati sebenarnya tidak ada aturan yang dilanggar, tidak kampanye dan lain sebagainya.
Lalu apa yang dikhawatirkan oleh teman teman dari kubu Jokowi Ma'ruf?
Ya, kami mengkritisi dua hal.
Yang pertama, posisi Zulkifli Hasan sebagai pejabat negara.
Seharusnya memberi contoh bahwa ini memasuki tahun politik.
Bahwa edukasi politik itu perlu.
Tidak perlu lalu posisinya oke lah.
Misalnya Sandiaga Uno-nya tidak kampanye.
Tetapi ketika di UMJ, Bang Jul udah kelihatan banget memperkenalkan dia sebagai seorang cawapres.
Bakal calon presiden.
Kalau para pejabat negara, pemimpin negara ini tidak bersikap arif, bijaksana untuk lalu mempersiapkan pilpres ini dengan sesuatu yang lebih konstitusional,
Toh nanti ada tanggal 23 September sampai nanti April.
Kita masih bisa menjaga diri.
Nah, ini tidak dilakukan.
Sehingga saya khawatir kalau pemimpin negaranya saja seperti itu.
Kalau pejabat-pejabat negaranya aja tidak sabar.
Walaupun bukan calon presidennya atau calon wakil presidennya.
Bagaimana dengan rakyat?
Yang kedua ini soal kampus.
Independensi kampus itu perlu dijaga.
Saya setuju Bu Andi tadi.
Tetapi kalau tiba-tiba seperti di UMJ diperkenalkan.
ini tidak bisa
ini harus diperkenalkan
Bakal calon wakil presiden.
Ini muda dan sebagainya.
Apalagi kita ingin memperlihatkan bahwa kampus harus melihat prestasi-prestasi yang dicapai oleh pemerintahan Jokowi JK dalam 3 tahun lah ya.
Dalam 3 tahun ini.
Itu memang harus juga dicerna.
Jangan sampai lalu ada berita hoax.
Ada data-data fakta yang tidak tersampaikan dengan baik.
Soal pembangunan infrastruktur.
Soal bagaimana kita bisa menyelesaikan.
Asian Games lah yang terbaru dengan 31 emas ini.
Sehingga kita akan mengkritisi juga kenapa dulu pada pemerintahan yang lama ada Hambalang yang mangkrak beberapa triliun.
Nah, saya rasa saya setuju.
Kalau itu bukan politik praktis.
Tetapi betul-betul seluruh aktivis apa.
Sivitas kampus itu diajarkan.
Dengan fakta-fakta yang real, jelas.
lihat bahwa ketika Sandi mulai datang ke kampus.
Dengan alasan diundang.
Saya tahu lah pasti ada nelpon undang kami dan lain sebagainya.
Seperti terjadi juga di kubu kami misalnya.
Banyak sekali kampus.
Saya sebagai direktur.
Sebagai direktur relawan.
Banyak sekali kampus.
Kiai Maman nanti bisa nggak Pak Presiden datang dan sebagainya.
Saya bilang sebaiknya jangan dulu.
Kecuali kalau Anda ingin tahu capaian prestasi ekonomi.
Capaian-capaian infrastruktur dan sebagainya.
Kami akan siapkan tim khusus.
Yang boleh dikritisi.
Nah, kenapa datangnya ke kampus?
BPS sudah merilis bahwa 2019 yang akan datang.
Pemilih milenial itu signifikan.
Kemarin ketika kita launching hasil surveinya Polmark misalnya.
Perebutan kita memang di milenial.
Makanya jangan heran kalau tiba-tiba waktu 17 Agustusan.
Sandiaga Uno masuk ke Jalan Jaksa.
Pertama datang sendiri.
Tapi tiba-tiba banyak orang dan lain sebagainya.
Orang akan sekilas itu bukan Bang Sandi kok.
Pertanyaannya, kenapa tiba-tiba ada tim bandnya?
Kenapa tiba-tiba ada tim ini dan sebagainya?
Dan menurut saya hari ini memang hari orang sudah mulai masuk di tahun politik.
Maka dua poin itu yang ingin saya tegaskan.
Dua hal yang memang Kita kritisi. Saya
Dikritisi itu.
nanti dijawab oleh mbak andi
Dikritisi itu adalah jangan sampai para pejabat negara, pimpinan-pimpinan kita.
Memberi contoh yang tidak baik soal curi start.
Yang kedua, jangan libatkan kampus.
Tapi pada hate politik yang lebih bagus.
Soal bagaimana edukasi.
Sebelum ke Mbak Andi.
Kang Gunggun mungkin ingin menelaah lebih jauh lagi.
Sebenarnya dalam kegiatan Mas Sandi ini.
Begitu didampingi oleh Bang Zul.
Ada Mbak Andi juga.
Apakah itu memang kalau kita telah dari
Pesannya apakah memang itu ada pesan?
Kampanye terselubung dalam tanda kutip.
Atau memang murni saja sebenarnya?
Nggak ada apa-apa.
Saya ingin meletakkan dalam dua konteks.
Satu perspektif akademik.
Yang kedua politik praktis.
Dalam konteks pendekatan akademik.
Terutama perspektif komunikasi politik.
Sebenarnya apa yang dilakukan oleh.
Jadi bukan campaign.
Publisitas yang biasanya.
Memanfaatkan momentum yang dimiliki oleh pihak lain.
Dalam konteks ini misalnya adalah kampus.
Sehingga kandidat datang, sehingga mendapatkan free ride.
Mendapatkan popularity di situ.
Karena semakin memperlebar akses.
Dijangkau oleh khalayak luas.
Dan milenial adalah salah satu target market.
Publisitas itu selalu dimensinya dua hal.
Satu, menciptakan goodwill.
Niat baik dari audiens.
Kemudian yang kedua adalah tentu popularity.
Ikhtiar untuk mengembangkan.
Itu pasti dilakukan oleh semua pasangan calon.
Termasuk Pak Jokowi.
Kalau kampanye di ranah akademik.
Itu selalu dimensinya berwaktu.
Ada waktu-waktunya begitu.
Jadi ada satu, ada intention.
Ada tujuan untuk memengaruhi lingkungan politik.
Ada waktu yang kemudian dijadikan konsensus.
Misalnya taruhlah kalau dalam Undang Undang Nomor 7 2000.
Itu kan mulai 23 September.
Sampai 13 April 2019.
Itu yang disebut dengan kampanye.
Terutama dalam literatur itu namanya kampanye pemilu.
Nah, sementara di ranah praktis.
Kita sama-sama tahu bahwa.
Dimensi kampanye itu.
Itu ketika sudah ada pasangan calon.
Sandiaga Uno dan Pak Prabowo sudah declare.
Tetapi kan belum definitif menjadi calon presiden.
Yang menjadi calon presiden definitif.
Dan kemudian dia baru kemudian bisa.
Dikenai aturan terkait dengan aturan aturan kampanye.
Sehingga saat ini belum bisa dikenai aturan kampanye begitu?
Karena kan belum definitif menjadi peserta pemilu.
Nah, di ranah praktis ini.
Tentu orang kemudian akan melihat dari perspektif masing-masing.
Apakah yang dilakukan misalnya.
Pak Sandiaga Uno dengan Pak Zul di kampus UMJ itu.
Kampanye atau bukan.
Karena orang mengaitkannya dengan naming.
Sebagai Sandiaga Uno sebagai calon wakil presiden.
Meskipun yang tepat adalah bakal calon.
Kalau calon wakil presiden.
Nah, naming dan labeling itulah yang kemudian.
Seringkali disematkan dengan istilah kampanye.
Meskipun tadi saya sudah paparkan di awal.
Itu kurang tepat menyebutnya sebagai aktivitas kampanye.
Dalam komunikasi politik itu ada.
Ada kampanye politik.
Jadi kalau yang ini menurut Kang Gunggun adalah publisitas politik.
Dan itu juga mungkin dilakukan juga oleh kubu Jokowi Maruf saat ini.
Nah, mungkin yang untuk Jokowi Maruf nanti agak beda lagi jenisnya.
Tapi termasuk dalam publisitas politik begitu.
karena ada empat ya
karena ada empat
nanti kita akan ulas kang unggun
Nanti juga saya ingin tanggapan dari Mbak Adi.
Menanggapi kritikan dari Kang Maman.
Ada dua tadi poin ya.
Terutama mengenai independensi kampus.
Kita akan bahas.
Prime News akan kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, tadi kita sudah membahas masih tahapan awal ya dari dialog kita pada malam hari ini mengenai kampus di pusaran politik.
Tadi Kang Gunggun juga menjelaskan sebenarnya dalam perspektif komunikasi politik ini tidak tepat disebut kampanye.
Tapi Kang Maman tadi menegaskan ada dua kritikan yang harus dijawab oleh Mbak Andi sebenarnya.
Mengenai posisi dari Ketua MPR ya, Kang Maman ya.
Dan kedua adalah independensi kampus sebagai lembaga pendidikan.
Bagaimana Mbak Andi menanggapi apa yang disampaikan oleh Kang Maman?
Saya kira kehadiran Bang Jul di situ apakah sebagai ketua MPR atau sebagai ketua PAN.
Tidak ada masalah.
Ya.
Dalam konteks bahwa justru pejabat negara itu harus juga mau terjun melihat kondisi kampus dan lain-lain.
Kalau kemudian beliau memperkenalkan bahwa ini ada Sandi Uno yang merupakan salah satu bakal kandidat atau kandidat cawapres.
Juga nggak salah.
Karena memang sebetulnya tanpa disebut juga masyarakat sudah tahu.
Gitu ya. Saya kira pada kampus di Jakarta tahu semua lah.
Dalam konteks ini memang ke depan itu rambu rambu kampanye memang kan sangat jelas bahwa.
Kampanye itu penyampaian visi misi, program, dan ajakan untuk memilih.
Nah, diharapkannya bahwa kampanye itu di masa kampanye.
Tetapi di masa kampanye sekalipun kan tidak boleh kampanye dalam kampus.
Maka itu kita mengatakan bahwa di masa kampanye sekalipun menurut saya semua calon juga boleh masuk kampus.
Yang penting jangan kampanye.
Nah, artinya apa?
Dunia kampus adalah, sekaligus saya jawab yang kedua tadi.
Dunia kampus adalah lembaga ilmiah.
Lembaga yang sangat independen.
Saya tidak yakin kampus mana pun juga itu bisa diintervensi oleh siapa pun juga, termasuk oleh pemerintah.
Kita lihat sekarang ada nggak kampus yang mampu diintervensi oleh presiden atau oleh wakil presiden atau oleh ketua MPR atau anggota dewan atau bupati, gubernur.
Semua masih pada koridor-koridor sebagai kampus yang bisa independen.
Dan kedua adalah saya yakin begini, kampus itu kan dunia ilmiah ya.
Kita jangan justru menganggap bahwa para pejabat, calon pejabat, politisi,
Masuk ke kampus itu kemudian menjadi sesuatu yang tidak patut gitu ya.
Justru kalau orang pemerintah atau pejabat atau politisi mau masuk kampus sesuatu yang bagus.
Mau melihat kondisi kampus, mau memperbaiki keadaan, mau berdialog dengan mahasiswa, berdialog dengan dosennya, dengan pimpinannya, sehingga dunia pendidikan kita bisa semakin bagus.
Nah, saya setuju bahwa koridor-koridor yang namanya larangan kampanye itu tetap harus dipedomani oleh siapa pun juga.
Nah, karena itu di masa kampanye sekalipun, menurut saya tidak ada masalah calon-calon itu masuk kampus sepanjang beliau-beliau bisa mematuhi aturan.
Tapi bagaimana kemudian bisa memastikan bahwa ketika misalnya ya sudah masuk ke dalam era kampanye, calon-calon tidak melakukan kampanye ketika masuk kampus ini?
Nah, justru itu calonnya juga harus memahami apa yang dimaksud dengan kampanye.
Saya menyampaikan tadi bahwa kampanye itu ada sesuatu kegiatan atau aktivitas yang dilakukan oleh seseorang yang sudah menjadi.
Definitif menjadi calon ya atau ungkapan yang menyampaikan visi, misi, program dan ajakan untuk memilih.
Nah ini kalau menurut saya begini, kalau kita mengatakan sekarang ya Pak Jokowi juga sebagai presiden ke mana-kemana juga branding kan.
Kita mau mengatakan mau tidak mau dia mesti branding karena muncul Pak Jokowi siang malam sebagai presiden.
Kita memang di sebelah sini mau keberatan kan tidak bisa. Memang tupoksi beliau sebagai presiden.
jadi jangan mau kalah begitu ya
Bukan nggak mau kalah, maksudnya nggak ada yang bisa kita protes di situ.
Sesuatu yang memang semuanya masih wajar dilakukan.
Oke, kita ada juga quotes ya, kita buat grafik quotes dari pernyataan bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno menanggapi sejumlah kritikan dirinya ketika masuk kampus.
Kita akan lihat bersama apa yang kemudian disampaikan oleh Sandiaga Uno.
Kita tentunya harus melihat secara keseluruhan kalau misalnya di tempat pemerintahan tidak dibolehkan akan sangat sulit buat pemerintah.
Karena pemerintah menyampaikan pencapaian-pencapaiannya, prestasi-prestasinya, dan itu rata-rata di gedung pemerintah.
Menyampaikannya juga untuk materi-materi yang lain.
Jadi kalau kita mau menerapkan itu menerapkannya secara jangan tebang pilih, tapi semuanya, Kang Maman.
Ini mungkin maksudnya Mas Andi ya, ini kalau saya interpretasi saya adalah pemerintah juga melakukan itu kok, tapi di level atau di gedung-gedung pemerintah begitu.
Dengan memanfaatkan mungkin posisi untuk menyampaikan sebuah pencapaian-pencapaian. Ini gimana, Kang Maman?
Iya, pertama kita menanggapi Bu Andi tadi bahwa kita tidak mengkritisi kehadiran Bang Jul, kehadiran Mas Sandi di kampus.
Yang kita kritisi adalah ketika momen itu dipakai untuk politik praktis.
Ketika ada pernyataan, kalimatnya keluarlah dari anak-anak mahasiswa itu ganti presiden karena itu distimulus oleh sebuah pernyataannya Bang Jul.
Nah, sekali lagi saya setuju bahwa kampus harus menjadi tempat di mana para mahasiswa mahasiswi itu berpikir bebas.
Tidak boleh terkooptasi, tidak boleh diintervensi, tidak boleh ada gerakan untuk lalu diarahkan untuk sebagai dukungan pada satu calon.

Yang harus dilakukan di kampus adalah bagaimana kita melakukan diskusi-diskusi ilmiah.
Capaian-capaian yang rasional, argumentatif, tidak berdasarkan angka-angka hoax dan juga berita-berita hoax seperti itu.
Karena saya melihat juga bahwa di kampus sekalipun banyak mahasiswa yang masih menerima hoax.
Misalnya masih ada orang yang tiba-tiba nyinyir soal tenaga kerja asing, lalu dia kirim WA.
jokowi membiarkan sepuluh orang
Jokowi membiarkan 10.000 orang asing datang ke Indonesia.
Saya bilang itu peserta Asian Games, bro.
Kayak gitu perlu di clearkan dulu.
Nah, yang kedua, bahwa capaian-capaian pemerintah lalu kita bilang di pemerintahan itu memang sudah tupoksinya seperti yang dikatakan Bu Andi tadi.
Dan itu tentu kita juga tahu koridornya mana kampanye karena memang belum kan.
Itu pun yang kemarin kita agak rame kan soal Pak Presiden meminta TNI dan Polri untuk menyampaikan capaian-capaian itu.
Padahal konteksnya adalah konteks Hamkamnas.
Konteks bahwa Anda sebagai perwira, karena di sana adalah para siswa-siswi di pusat kajian seperti itu, maka Jokowi ingin memperlihatkan jangan sampai nanti capaian pembangunan kita ini terganggu oleh.
Hoax dan lain sebagainya.
Hoax itu bukan hanya sekedar politik identitas dan SARA.
Tetapi juga capaian yang ternyata dinyinyirin oleh fitnah, angka-angka bohong, berita-berita yang tidak argumentatif.
Seperti itu, tidak rasional.
Jadi menurut saya kalau Bang Sandi barusan bilang bahwa di pemerintah kita terus, memang kita lagi berkuasa, kita memerintah dan kita harus mensosialisasikan capaian-capaian itu.
Termasuk menerima kritikan-kritikan yang boleh.
Dapatkan agar kita pembangunan ini milik bersama.
Jadi poin keberatannya sebenarnya adalah ketika ada stimulus ya menurut Kang Maman ya, stimulus dari Bang Zul misalnya untuk sehingga membuat respon dari melarikan respon ya dari mahasiswa yang hadir sehingga ini agak-agak mengganggu atau.
Iya, tidak boleh ada intervensi.
Tidak boleh apa namanya forum di kampus itu tiba-tiba ya jadi kayak kampanye.
Kalau Bang Jul bawa misalnya yang satunya, ini loh ada Sandi, di sana ada Ma'ruf Amin, silahkan kita bandingkan.
Kekuatan ekonominya, Ma'ruf Amin adalah seorang ahli di ekonomi syariah yang akan membawa era baru ekonomi Indonesia.
Bang Sandi dengan program OKOC-nya dan lain sebagainya, itu kan menarik.
Ada sebuah nilai, ada wise dari seorang pimpinan MPR.
Oke, sebelum ke Mbak Andi, Kang Gunggun, ini tampaknya karena begini ya, karena sama-sama belum masuk ranah kampanye begitu.
Jadi seolah-olah apa yang dilakukan sebenarnya semuanya boleh gitu kira-kira gitu ya.
Atau gimana sebenarnya Kang Gunggun?
Memang kan ini ada jeda ya.
Cukup lama, hampir 7 bulanan soal kampanye ini, area yang kosong yang kemudian orang bisa menerjemahkannya macam-macam.
Kita baru kemudian running kampanye 23 September. Sementara positioning partai sudah dari awal tahun.
Kalau capres sudah dari sejak bulan lalu kan intensitasnya naik ya, eskalatif.
Soal kampus, saya melihat.
Memang begini, Mas Reinhardt, jadi saya punya mimpi memang kampus itu menjadi area yang dialektis.
Jadi kita nggak usah mentabukan kampus itu dalam satu debat-debat politik.
Terutama untuk bagian dari political literacy mainstreaming.
Kalau kita misalnya berkaca seperti di Amerika, town hall meeting, debat kampanye capres itu justru ada di kampus.
Political Action Committee yang anak anak mudanya itu banyak dari kampus.
Masih ingat nggak One Million Strong for Obama dulu? Itu inisiatornya dari kampus-kampus.
Jadi kampus itu boleh karena mereka rata-rata sudah berusia sebagai pemilih pemula dan justru dihidupkan.
Hanya masalahnya nggak boleh linier sepihak.
Contoh misalnya kalau kampus bikin program, dua pihak diundang. Harus dua-duanya kalau ada dua ya begitu.
Dan itu kemudian ada dimensi dialektikanya.
Kalau kemudian hanya satu yang diundang.
Itu yang aspek etiknya itu yang nggak terpenuhi.
Itu pasti akan jadi ajang kampanye pihak Sandiaga Uno.
Dan dimensi kritisnya tidak akan tercapai karena tidak ada yang kemudian men-challenge konsepnya Pak Sandiaga Uno.
Kalau kemudian kampus ini menurut saya punya satu dimensi bijak dalam konteks menggelar sebuah program.
Makanya di teman-teman saya di kampus saya selalu bilang.
Kalau bikin program melibatkan Pilpres 2019 harus melibatkan dua pasangan calon.
Kalau dua pasangan calon yang nggak bisa, salah satunya harus diturunin ke tim kampanyenya.
Misalnya koordinator tim kampanye Sandi, koordinator tim kampanye.
Itu baiknya dilakukan ketika sudah sah masuk kampanye.
Kalau sebelum seperti ini bagaimana?
Sebelumnya kan sudah juga terbentuk tim tim masing masing pihak.
Nah, itu formatnya bukan kampanye, tapi diskusi publik.
Diskusi publik ya, oke.
Yang kemudian mengkritisi, menajamkan beberapa blueprint mereka, terutama di wilayah-wilayah yang kemudian punya dimensi publik.
Contoh misalnya aspek kesejahteraan publik, ekonomi, kemudian politik, dan lain-lain.
Itu sebenarnya bisa dikritisi secara bersama-sama, termasuk agenda misalnya politik regional, kawasan, global.
Itu kan sebenarnya bisa diperdebatkan secara lebih intens di
Kampus. Gitu. Apalagi kemudian kita tahu bahwa tadi sudah disinggung oleh Kang Maman ya, bahwa 2019 nanti potensi pemilih pemula begitu ya, pemilih millennials di kampus sangat besar begitu.
Dan saya tidak ragu bahwa kampus itu agak beda tipikalnya dengan komunitas-komunitas di masyarakat pada umumnya.
Karena tidak mudah diarahkan pada salah satu pasangan.
Ada kritisisme yang kemudian kritisisme itu bisa.
Memantik juga proses literasi.
Ingat, kan bukan hanya nambah knowledge-nya, tapi skill dan sikap politiknya itu bagian dari political literacy.
Oke, berarti kita bisa.
Atau jangan-jangan memang Mas Andi lagi keliling kampus supaya untuk menggait kaum milenial juga?
Mbak Nurmandi atau seperti apa?
nanti dijawab oleh mbak andi
Kita akan jawab selesai.
Jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Mengenai kemudian apa ya, bukan polemik sih ya sebenarnya ya.
Ini perbedaan pendapat saja kira-kira begitu ya mengenai apa yang dilakukan oleh Mas Sandiaga Uno.
Ada mungkin ada Bang Zul juga begitu ya beberapa hari terakhir ketika masuk kampus.
Kita pada kesepakatan bahwa mungkin secara aturan tidak ada yang dilanggar ya.
Mbak Adi, Kang Oman, Kang Gunggun juga tidak ada yang dilanggar. Tidak ada,
Tapi jadi apa yang sebenarnya menjadi masalah, Kang Maman?
Ada fatsun politik, ada etika politik yang sebenarnya harus dijunjung.
Kita ingin menempatkan kampus dengan kebebasan intelektualnya.
Saya setuju kalau misalnya kampus-kampus itu, kita akan sampaikan tentu kepada Menteri Dikti ya.
Kebetulan dari PKB. Agar kedatangan para calon itu nggak apa-apa.
Tetapi ada dua pihak, ada dua suara yang biarkan dicerna oleh mereka.
Dan itu anggaplah sebagai sebuah gerakan literasi di kampus.
Sehingga kampus tidak apolitis, tetapi kampus juga tidak bisa diintervensi.
Untuk lalu dia dipaksa memilih satu kelompok.
Biarkan mereka memilih sesuai dengan keinginan dia untuk Indonesia yang lebih baik ke depan.
Dan itu yang akan kita usulkan.
Sehingga kita tidak mungkin kampus tidak dimasuki itu.
Silakan aja, termasuk saya setuju nanti kalau Bu Andi kita usulkan juga aturannya lebih diperketat di satu sisi.
Tetapi diperlonggar di sisi.
sehingga kampus jadi tempat yang lebih berkelanjutan
Kampus jadi tempat yang dinamis.
jadi kita ini kita ini membuat tempat yang dinamis untuk adu ide adu gagasan
Seperti yang dikemukakan oleh Presiden Jokowi bahwa Pilpres 2009 harus jadi ajang demokrasi.
Adu ide, adu gagasan, bukan ngotot-ngototan soal angka-angka palsu, soal capaian-capaian yang nggak jelas dan sebagainya.
Baik, Mbak Andi, apakah karena lagi rajin-rajin ke kampus begitu?
Bang Sandi, atau mungkin ke depan juga akan banyak undangan lagi.
Ini memang setengah menyasar kalangan milenial.
Tadi kita sebut-sebut memang sangat tinggi, cukup besar marginnya di Pilpres.
Atau apa, menciptakan free ride publicity kalau tadi Kang Gunggun katakan atau gimana?
Saya kira bebas aja lah ya, mau kampus, mau di masyarakat, mana aja bisa.
Karena milenial itu kan tidak hanya di kampus, ada di sekolah-sekolah juga ada.
Di masyarakat kita juga ada yang banyak yang tidak kuliah juga banyak ya.
Kalau mau saya sih begini, mestinya undang-undang kita ke depan justru saya ingin kampus itu diberikan apa ya, diberikan.
Spesifikasi lagi untuk bisa lebih longgar sebagai lumbung pendidikan.
Nah, saya tidak mau bahwa sebetulnya kampus itu alergi terhadap politik.
Kita harus buka. Justru semua negara bangsa ini diatur oleh politik.
Nah, kalau mahasiswa tidak atau buta politik, tidak berpolitik praktis berbeda ya.
Buta tentang politik atau pemerintahan ini justru kita yang membuat kita yang tidak mengerti.
Masyarakatnya mau seperti apa.
Karena itu saya begini, di undang-undang ke depan justru mestinya kampus dibolehkan.
Untuk menjadi tempat dialognya para calon, ya, baik itu kepala daerah, presiden.
Maupun apa namanya caleg-caleg gitu ya, boleh aja masuk kampus.
Untuk ke depannya pendapat saya bahwa yang penting tadi koridor-koridornya itu bisa dijaga.
Jadi karena begini, menurut saya tidak ada kampus yang bisa diintervensi oleh partai apa pun.
Oleh calon siapa pun.
Bahwa ada warna-warna kampus berdasarkan latar belakangnya, ya.
Nggak bisa dipaksakan warna itu ya. Warna itu.
Misalnya di Universitas Muhammadiyah, Pak, mohon maaf, non muslim banyak loh.
Emang kita bisa juga semua melukai itu? Enggak bisa.
Jadi ini kampus adalah lumbung edukasi yang harus membuka semua.
Termasuk persoalan persoalan kebangsaan, kenegaraan, dan perpolitikan.
Justru jangan mereka kemudian eksklusif.

Nah, yang perlu dijaga adalah koridornya, saya setuju.
Untuk perbaikan undang-undang kita ke depan.
Mestinya pada masa kampanye sekalipun jangan mereka itu beli dalam kucing dalam karung.
Buka ini apa ide-idenya, apa gagasannya.
Toh nanti juga ada debat capres juga dibuka untuk semua publik.
Mereka bisa nonton di kampus, di mana, dan lain-lain.
Artinya kita punya undang-undang ini masih apa ya, belum begitu juga kelihatan ketat dan elastisitasnya.
Karena itu saya kira begini.
Tidak perlulah Menteri Dikti turun tangan.
tidak perlulah menteri dikti turun tangan
Ini gitu ya.
Yang penting kan kita melihat bahwa kampus-kampus pasti akan independen.
Bahwa kita menginginkan kedua belah pihak nantinya untuk bisa hadir memberikan pencerahan di kampus.
Ya menurut saya why not?
Dilakukan semacam dialog-dialog begitu akan lebih bagus.
Sehingga mahasiswa, oh saya mau memilih yang ini karena saya mendengarkan gagasannya bagus gitu ya.
itu jauh lebih bagus ketimbang tidak tahu menang
Pihak yang hadir begitu atau paling tidak ada dua.
Itu kalau bentuknya dialog.
dialog atau seperti seminar

tapi kalau bentuknya orasi kan biasanya yang masuk
jadi untuk orang orang yang masuk

Atau semacam kuliah ilmiah gitu ya.
Nah, beliau lebih paham lah.
Jadi banyak cara lah ya yang bisa dilakukan kan.
Itu saya kira memang kita jangan memandang bahwa kampus ini gampang banget diintervensi.
Kalau mau intervensi kampus ya saya kira pemerintah jauh lebih bisa gitu ya.
Tapi tidak, jangan menggunakan powernya juga untuk sekaligus.
Semua tidak bisa, kampus itu betul-betul memang harus independen.
Siapa pun yang masuk.
Silakan bicara secara ilmiah.
Jadi meskipun ada sejumlah kritikan yang datang.
Dari Kang Maman dan kawan-kawan mengenai apa yang dilakukan oleh Bang Sandi.
Dan mungkin oleh beberapa orang yang ikut di dalamnya.
Ke depan akan tetap lanjut lagi nih, Mbak Ani?
Akan lanjut.
Tetap akan keliling ya, saya kira.
Saya kira Mas Sandi bukan hanya keliling kampus ya.
Bisa ke masyarakat, kegiatan-kegiatan di masyarakat.
Beliau juga olahraga rajin.
Menciptakan publisitas itu ya.
Dan itu bebas-bebas saja.
Pak Jokowi juga bebas ke mana-mana juga.
Juga sama gitu ya.
Iya, Kang Malah
Kalau kita bicara ya Pak Jokowi saya presiden menggunakan fasilitas negara.
Bicara keberhasilannya.
Justru lebih banyak begitu ya peluangnya ya.
Iya, di pemerintahan dibuka sekarang.
Media juga tiap hari siang malam melekat.
Jadi banyak faktor lah.
Tapi mari bersaing secara sehat.
nanti kang gungun akan menanggapi kita harus tidak terlebih dahulu kang mungi
Seperti apa kemudian pandangan Kang Gunggun menyikapi dialog kita malam hari ini.
Dengan judul yang sudah kita bahas dari tadi.
Kami harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Kita masuk segmen terakhir.
Sebelum saya akan melempar ke masing-masing narasumber.
Kita dengarkan ada pernyataan dari bakal cawapres Sandiaga Uno.
Mengenai topik yang sedang kita bahas malam hari ini.
Kita dengarkan bersama.
Terima kasih sudah diingatkan.
Kedua, tentunya saya paham sekali regulasinya.
Dan yang saya sampaikan itu adalah motivasi.
Bisa dilihat di transkrip.
Tidak ada politik praktis yang disampaikan oleh saya.
Di kunjungan-kunjungan saya ke kampus murni untuk memotivasi mereka.
Untuk bekerja keras, bekerja cerdas, bekerja tuntas, dan bekerja ikhlas.
Menyiapkan masa depan mereka dan mulai berpikir bagaimana mereka bisa menjadi pencipta lapangan kerja.
Bukan pencari lapangan kerja.
Kan semuanya diawali dengan niat.
Niat saya itu memberikan motivasi.
Tapi terima kasih di.
Diberikan pengingat buat kita.
Ini kesempatan yang baik ya.
Kan bukan hanya di kampus.
Tapi di tempat-tempat pemerintahan.
Ya, sudah ada penjelasan ya dari Mas Sandiaga Uno mengenai apa yang dilakukan masuk ke kampus-kampus begitu.
Atau diundang dan sebagainya.
Tadi tertahan di Kang Gunggun ingin mengomentari.
Silahkan Kang Gunggun, seperti apa?
Ya, memang saya melihat gini.
Dimensi kampus itu yang paling penting adalah menghidupkan.
Wacana, pemikiran politik yang jauh lebih membumi.
Tidak hanya teoretik tetapi juga ranah praktis yang kemudian dibahas, diulas itu secara akademik kan gitu.
Seperti misalnya pemilu itu kan ranah politik praktis.
Tapi bisa didiskusikan secara kritis di kampus.
Tetapi memang sekali lagi sifatnya itu tidak boleh satu pihak.
Kalau kemudian kampus.
Itu menjadi organ pemenangan salah satu capres.
Itu tentu akan merusak.
Bukan hanya merusak nama di luar kampus yang bersangkutan.
Tetapi juga dimensi etik yang luhur di kampus itu akan tercederai.
Karena bayangkan kalau struktur kampus dari rektorat, dekanat misalnya.
Atau organ-organ di kampus itu menjadi tim pemenangan salah satu capres.
Di kampus menggiring, memobilisasi.
Meskipun mahasiswa tidak mungkin bisa dimobilisasi semua.
Tetapi kan rusak atmosfernya yang saya maksud.
Atmosfer politik yang kemudian menjunjung tinggi etika dan keadaban politik di kampus.
Makanya kalau kemudian mau menghadirkan perdebatan wacana di kampus.
Nah, proses itulah yang kemudian menuntut kampus juga memfasilitasi.
Fasilitasi forum bertemunya dua pihak.
Kalau pilkada para pihak.
Misalnya kalau calonnya lebih dari dua.
Sehingga Mas Reinhardt itu ada tiga catatan.
Pertama, konten dari message-nya.
Content of message-nya itu bisa sampai ke mahasiswa.
Gagasan Pak Ma'ruf Amin apa di Wapres.
Di presiden Jokowi apa, Prabowo apa.
Yang kedua, regulasinya dihormati.
Seperti sekarang misalnya.
Nggak boleh dong pasang spanduk, baliho, giant banner di dalam kampus.
Memang aturannya di undang-undang begitu.
Lembaga pendidikan sama seperti tempat umat beragama di peribadatan.
Itu tidak boleh memasang alat peraga di tempat ibadah atau di tempat pendidikan.
Karena tadi akan merusak atmosfernya.
Jadi kalaupun ada ke kampus itu bukan dalam bentuk sloganistik.
Superficial, tetapi dalam konteks dialog.
Yang ketiga, ini catatan terakhirnya.
Bagi saya partai maupun capres, kan partai pengusung maupun capres yang bertarung.
Itu harus menghadirkan yang disebut dengan program program yang akan mereka lakukan.
Dan itu nanti setelah proses kampanye itu dimulai.
Sekarang memang terbuka nih areanya.
Seperti misalnya kemarin kan di ospek.
Datangnya di ospek dan semua kampus didatangi.
Saya tahu juga ketika misalnya ada beberapa timnya Pak Jokowi ngisi juga di ospek sebenarnya.
Tetapi memang tidak Pak Jokowi gitu ya.
Nah, hal seperti ini.
Nggak mungkin juga.
Itu tidak mungkin dalam konteks karena posisi Pak Jokowi sebagai presiden kan.
Nah, sekarang persoalannya adalah siapa yang kemudian bisa memanfaatkan forum-forum di kampus itu?
Nah, sekarang bagi saya selama memang belum masuk masa kampanye, semua orang terutama yang punya hubungan dengan kampus itu.
Itu menurut saya bisa bisa saja kemudian berdialog di kampus.
Tetapi kapasitasnya itu sebagai apa?
Contoh, Mas Sandiaga misalnya sebagai entrepreneur.
Datang ke kampus diundang, dia harus secara etik juga membatasi.
Topiknya untuk tidak out of context, misalnya bicara capres.
Jangan tiba-tiba ganti presiden gitu ya.
Itulah yang menurut saya Pak Jul tadi disoroti oleh Kang Maman itu offside.
Agak offside. Oke, oke. Ini terakhir nih sebelum ke Mbak Andi.
Kang Maman, seperti apa jadinya ke depan ini mengenai kampus-kampus kita ini?
Ya, mari kita bertanding ya dalam Pilpres ini.
Pertama, aturan regulasi itu harus kita taati semua.
Yang kedua, dimensi etik itu harus tetap kita junjung.
Jadi jangan orang lalu bersembunyi di balik regulasi.
Toh tidak ada yang dilabrak dan sebagainya.
Tapi ada fatsun politik, ada etika.
Yang ketiga ini yang penting.
Saya menggarisbawahi kata-kata Mas Gun barusan adalah.
Kita ingin menjadikan kampus ini menjadi kekuatan bagi sebuah perubahan cara berpikir paradigma politik.
Di mana gerakan literasi, diskusi-diskusi yang ilmiah itu muncul di kampus.
Saya setuju tadi Mbak Andi misalnya.
Ini penting kembali dibuat semacam aturan.
Di mana kita nanti akan diskusi-diskusi politik itu justru dengan mahasiswa.
Yang mampu mengkritisi secara sehat, argumentatif.
Termasuk angka-angka dan data-data fakta.
Dan tentu kalau itu disetujui, jangan sampai kayak kemarin pilkada.
Tiba-tiba kita dilarang masuk pesantren, dilarang masuk kampus.
Ada di situ.
Mbak Adi singkat saja terakhir, apa yang Anda ingin tanggapi? Iya.
Saya kira kita sependapat menjunjung tinggi independensi kampus itu kita satu visi lah.
Tapi kita juga ingin kampus tidak eksklusif dalam konteks dia buta terhadap persoalan politik.
Baik itu politik secara ilmiah maupun secara politik praktis.
Tidak berarti mahasiswa atau kampus berpolitik praktis.
Tapi harus terbuka juga untuk menerima ide-ide, gagasan-gagasan.
Apalagi kalau itu ada calon kepala daerah atau calon menteri atau calon presiden, wakil presiden.
Saya kira ini yang justru kita harus perbaiki regulasi kita ke depan.
Tadi Mas Gun menyatakan bahwa justru yang asik itu kalau memang harus menyampaikan ide gagasan ya.
Program yang akan dilakukan kalau beliau terpilih nih.
Nah, itu udah kampanye namanya kan.
Iya, itu nanti masuk ke kampanye.
Tapi beliau senang kalau itu masuk kampus gitu ya. Tapi di
Iya, setelah masa kampanye. Justru masa kampanye nggak boleh karena nggak boleh kampanye di kampus.
Itu yang saya bilang regulasi yang perlu diperbaiki.
Mestinya kampus pengecualian ya.
Kalau sekarang tetap jalan terus nih, Mas Andi.
Iya, kalau sekarang jalan terus. Jalan.
Kan tidak ada yang dilanggar juga.
Oke, mudah-mudahan diskusi kita malam hari ini membawa perspektif.
Yang baru lagi mengenai apa yang sedang dibicarakan hari ini mengenai kampus yang lagi-lagi Mas Andi sedang banyak ke sana.
karena mungkin anu anunya dan sebagainya
Terima kasih banyak Mbak Rini Nurpati sudah hadir.
Kang Maman terima kasih.
terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Dan rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir.
Kami akan kembali sesaat lagi.